Tidak hanya pasangan Anies Sandi yang berencana mempertahankan program Kartu Jakarta Pintar dan Kartu Jakarta Sehat.
Pasangan nomor urut 1 Agus Harimurti dan Silviana Murni juga berjanji meningkatkan program kedua kartu ini.
Calon Gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono didampingi istri Anissa Pohan.
Mengunjungi warga rumah susun RW 08 Cakung Barat, Jakarta Timur, Senin siang.
Dalam pertemuan ini warga menanyakan tentang nasib Kartu Jakarta Pintar dan Kartu Jakarta Sehat.
Apabila ia terpilih sebagai gubernur DKI nanti.
Warga juga mengeluhkan belum adanya lahan pemakaman yang dekat dari Rusun Cakung Barat.